Membuatku bunda Yudhakara.
Para barawangan Belanda.
Bagaimana keadaan Nimas Rara Santang?
Dia baik-baik saja.
Tenanglah, Gusti Prabu.
Gusti Prabu tidak perlu khawatir.
Sudah ada tabib lain.
Aku harus melihatnya.
Gusti Prabu terluka parah.
Apakah kamu tidak bisa menuruti?
Apa yang dikatakan oleh tabib?
Apa kau baik-baik saja nih, Mas?
Aku sangat mengkhawatirkan dirimu, Nimas.
Kenapa kamu selalu memikirkan
Orang lain.
Sedangkan saat ini.
Kamu sedang dalam keadaan sakit parah.
Karena kau adalah calon istriku.
Subhanallah.
Ada apa, Raka?
Rai, Ibunda Ambedkasi keluar dari api.
Prajurit, tangkap wanita biadab ini.
Ayahanda. Raka Prabu Siliwangi.
Gusti Prabu.
Aku membawa bukti.
Yang telah membunuh Dinda Subanglarang.
setelah menemukan anang
Aku
Ini sudah yang kesekian kalinya.
Kamu rela berkorban.
Aku berusaha untuk membencimu.
Tapi aku tidak bisa.
Justru aku merasa iba kepada dirimu, Yudhakara.
Aku harus melupakannya.
Aku harus membenci Yudhakara.
Aku harus membiarkanmu mati, Yudhakara.
Aku tidak bisa meninggalkannya.
Dia sudah banyak.
Aku sudah berhutang nyawa.
Mengapa kamu membuatku merasa gelisah?
Mengapa kamu membuatku bunda?
Para parawangan Belanda.
Ceritakan yang sebenarnya.
Kami telah membunuh Ratu Subang Larang.
Itu bukan atas perintah Ratu Ambedkasi.
Kami dipaksa oleh seorang perempuan.
Dan juga Ratu Kentring Manik.
Mereka bekerja sama.
Untuk memfitnah Ratu Ambedkasi.
Tidak pantas untuk dihukum.
Aku tidak menyangka.
Kalau Rai akan bertindak seperti itu.
Ayah anda meminta.
Nanda Prabu untuk menghukum.
Pelaku yang sebenarnya.
Sebagai
Seorang raja Pajajaran.
Kanda, aku mohon.
Ampuni aku, Kanda, aku mohon.